Kita lihat berikutnya, geger istri dikubur di rumah.
Saudara, jasad seorang perempuan dikubur sang suami di rumahnya sendiri setelah tewas dianiaya.
Tahun berselang, kasus ini baru terungkap setelah anak korban melaporkan kasus penganiayaan ke polisi.
Warga Kota Makassar, Kecamatan Bontoala, Makassar, Sulawesi Selatan
Digegerkan dengan penemuan jasad seorang perempuan yang dikubur di rumahnya sendiri di Jalan Kandea 2.
Terungkapnya kasus ini berawal saat anak korban melaporkan penganiayaan yang dilakukan sang ayah kepada dirinya.
Ia juga menyebut bahwa ibunya juga dianiaya, bahkan hingga tewas.
Dan kemudian dikubur di dalam rumah sejak tahun 2000.
Sebentar, sebentar, sebentar. Anak korban pun histeris saat bersama polisi mendatangi tempat kejadian perkara.
Polrestabes Makassar pun langsung melakukan pembongkaran di lokasi korban dimakamkan.
Sejumlah temuan kini tengah diselidiki.
Sekilas sudah kelihatan ada tulang belulang.
Tinggal nanti kita melihat, menguji apakah itu betul tulang manusia.
Nah, kemudian kita akan lakukan coba uji DNA karena keluarganya masih ada.
Kemudian kita juga akan melihat tentu di mana benturan-benturan itu.
Almarhumah itu meninggal karena dipukul, dianiaya.
Kini pelaku sudah diamankan di Polrestabes Makassar.
Polisi tengah mendalami motif pelaku melakukan penganiayaan dan mengubur istrinya di dalam rumah.